Suyatno adalah salah satu peternak sapi di Surabaya. Menjelang Hari Raya Idul Kurban, biasanya Suyatno
Juga menambah usaha penggemukan sapi. Tambahan sapi-sapi untuk memenuhi permintaan Idul Kurban.
Ini didapatkannya dari berbagai daerah di Jawa Timur. 2 bulan menjelang Idul Kurban, biasanya
Stok sapinya berkisar 30 hingga 35 ekor. Namun jelang Idul Kurban tahun ini, stok sapi Suyatno
Hanya 8 ekor saja. Bahkan peternak sekaligus Ketua Gapoktan Kecamatan Pakal, Surabaya ini
Membatasi akses orang yang masuk ke kandangnya agar tak beresiko membawa virus ke sapi-sapinya.
Mengenai kebijakan lockdown lalu lintas dan distribusi sapi, menurutnya lebih baik dialihkan.
Pada pengecekan intensif pada kesehatan sapi yang akan keluar masuk antar kandang. Sapi yang
Sehat bisa diberikan surat keterangan sehat dari dokter hewan dan institusi terkait.
Sehingga ketika kami membeli itu sudah punya jaminan dari dokter-dokter.
Setempat untuk dibawa kami ke kandang masing-masing. Jadi bahasanya harus ada legalitas dari dinas.
kesehatan terkait, dinas peternakan terkait. Antar kandang itu harus ada serah terima surat sehat.
Sebelum sapi-sapi itu dibawa ke kandang.
Untuk diproses penggemukan. Pembatasan ini pun membuatnya kehilangan peluang penghasilan hingga
Puluhan juta rupiah. Sementara itu di tingkat pengusaha daging, kebijakan
Lockdown lalu lintas dan distribusi hewan sapi di beberapa daerah perlu dicermati.
Istilah lockdown atau karantina, harusnya karantina kandang itu kan tidak boleh ada.
Hewan yang sudah terjangkit dari satu kandang dipindah ke kandang yang lain.
Itu pengertiannya gitu. Atau bahkan hewan yang tidak sakit dibawa masuk ke kandang di mana di situ ada hewan yang terjangkit atau yang sakit.
Ini pengertian lockdown atau karantina kandang menurut kami.
Sehingga kalaupun toh karantina kandang itu diberlakukan, jangan sampai mengarah pada karantina desa, karantina kelurahan, kecamatan, apalagi.
Sampai membesar karantina kabupaten, kota, dan provinsi.
Hingga Senin pagi, data terakhir dari Satgas PMK Pemerintah Provinsi Jawa Timur terdapat 7.324 ekor sapi yang terjangkit penyakit PMK.
Ekor di antaranya dinyatakan sembuh dan 87 ekor mati.
Temuan kasus ini naik hingga 10 kali lipat sejak kasus pertama ditemukan di Jatim pada awal Mei.
Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.